Tingkat PAUD, SD, dan SMP. Salah satu sekolah yang telah menerapkan PTM adalah SD Negeri Tangerang 14.
Sesi 50-50 seperti di semester ganjil. Nah, namun masih ada batasan tadi, anak tidak hadir setiap hari.
Jadi ada jadwalnya, seminggu hanya hadir dua kali. 400 murid dan 40 guru di SDN Tangerang 14 telah
Mendapatkan vaksinasi lengkap. Protokol kesehatan juga diterapkan dengan ketat selama pelaksanaan PTM.
SMP 43 Bandung, Jawa Barat adalah salah satu yang melaksanakan kegiatan belajar dengan tatap muka 100.
Dibagi dalam tiga sesi untuk mengurangi potensi kerumunan. Para siswa antusias mengikuti kegiatan.
Belajar dengan tatap muka. Mereka mengaku tak khawatir selama berdisiplin menerapkan protokol.
Kesehatan. Kurang-kurangin interaksi yang kayak deket banget gitu. Terus bawa bekal sendiri, bawa hand sanitizer buat.
Jaga diri, gitu aja. Kalau vaksin tuh udah lama ya, dari tahun 2020. Bawa bekal sama hand sanitizer sendiri juga.
Wali Kota Surabaya mengawasi kelengkapan sarana protokol kesehatan di sejumlah sekolah dasar dan
Mendatang. Ini adalah bentuk dari ikhtiar kita. Karena bagaimanapun pendidikan lewat hybrid.
Terus lewat apa namanya, lewat online terus. Ini karakter-karakter pemimpin, karakter-karakter.
Jiwa yang hebat juga akan hilang. Meski mengaku senang bisa kembali bersekolah, sejumlah siswa mengaku
Masih harus adaptasi untuk menjalankan protokol kesehatan dan mengikuti pembelajaran secara offline.
Mungkin belum bisa adaptasi di hari pertama ya, karena baru-baru aja untuk offline seperti ini.
Karena dari dulu kelas 7 sampai kelas 9 awal-awal ini offline terus. Nggak apa-apa buat keluar-keluar.
Untuk semua murid nggak apa-apa, dan justru saya sangat semangat jika murid-murid mulai keluar.
Kembali ke sekolah karena itu menaikkan gairah belajar murid-murid kembali.
Sementara pihak sekolah melakukan upaya antisipasi lanjutan dengan melakukan
Swab antigen berkala melalui puskesmas. Di Surabaya ada sekitar 300 sekolah.
Menengah pertama, 4.000 sekolah dasar, dan 3.000 sekolah pendidikan anak usia dini.